Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mempidanakan pengembang yang tidak memiliki sertifikat layak fungsi bangunan tapi tetap beroperasi.
Keputusan ini diambil setelah kebakaran di gedung apartemen Parama, Jalan TB Simatupang, hari Minggu.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengungkapkan gedung apartemen Parama ternyata tidak mengantongi sertifikat layak fungsi.
Basuki atau Ahok kesal karena pengembang apartemen itu tidak menghiraukan imbauan pemerintah Provinsi DKI.
Pemprov DKI sudah lama mengingatkan pengembang untuk memperbaiki kekurangan apartemen.
Namun Pemprov tidak bisa menyegel gedung karena apartemen itu sudah dihuni. Kan kita SRF kita tahan. Ada pengembang yang nakal kan, sertifikat layak fungsinya nggak dikeluarkan, dia tetap jalan saja. Nah kalau yang masih jalan udah dijual, udah ada penghuni, pidanakan, ada dasarnya lain kali. Kali ini udah. Berikutnya kalau yang model gedung kayak gitu pidana.